Mendekati Hari Raya Kurban, hewan kambing selalu menjadi primadona di antara hewan lainnya.
Di Jombang, kambing tidak hanya untuk hewan kurban, tetapi juga sebagai peserta balapan.
Aksi sejumlah kambing yang mogok berlari dan hanya berputar-putar di tengah lapangan.
Membuat lomba semakin lucu dan meriah.
Di benak kita, jika mendengar kata karapan yang ada di bayangan adalah aksi sepasang hewan yang beradu kecepatan berlari.
Namun hal tersebut jauh berbeda dengan yang tersaji pada karapan kambing yang digelar warga desa Carangwulung.
Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang.
Meski sudah berulang kali dilatih, kambing-kambing jantan ini enggan berlari ke depan.
Mereka justru hanya berputar dan berusaha keluar lapangan hingga menabrak penonton.
bahkan sebagian lagi mogok dengan duduk di tengah arean
kambing kambing yang berlalu berlari dan hanya berputar putar di tengah arena balap
Namun aksi lucu sejumlah kambing balap ini justru menambah keseruan dan kemeriahan perlombaan.
Penonton tak henti-hentinya tersenyum dan tertawa melihat aksi kambing di arena karapan.
Meski pemilik kambing balap sudah memberikan sejumlah jamu agar kambing miliknya bisa berlari kencang.
Namun demikian, jika kambing enggan berlari dan hanya duduk saja, sang joki hanya bisa pasrah.
Kesulitannya tadi karena kambingnya itu apa susah mau jalan, nggak bisa.
Karapan kambing ini sendiri sudah menjadi agenda rutin di Wonosalam untuk mengangkat potensi desa Carangwulung.
Sebagai salah satu desa tujuan wisata dan sentra peternakan kambing andalan di Jombang.
Kambing yang kita ikutkan di posisi lomba itu bebas jenisnya.
Mau perempuan, kambing etawa atau kambing lokan kita persiapkan, tidak masalah.
Penjuriannya gimana, Pak?
Kalau penjurian kita pakai sistem gugur, berarti.
Untuk para peserta yang menjadi juara, panitia menyediakan hadiah berupa piala dan uang pembinaan.
Sutomora Harjo, Jombang.